Ya, angka COVID-19 terus mengalami peningkatan, petugas di lapangan pun menjadi kewalahan.
Salah satunya adalah mereka yang bertugas menguburkan jenazah COVID-19.
Tidak hanya itu, terpapar COVID-19 pun menjadi risiko salah satunya bagi mereka yang bertugas di lapangan.
Seperti salah satunya ada Suprihatin, relawan pengubur jenazah COVID-19 bergabung bersama kami malam hari ini.
Selamat malam, Mas Suprihatin. Selamat malam. Iya, terima kasih Mas Suprihatin. Kondisinya saat ini tengah
Mas, sudah berapa hari ini menjalani perawatan atau menjalani isolasi mandiri, Mas? 3 hari. Sudah 3 hari. Kondisinya bagaimana, Mas? Baik, baik. Alhamdulillah baik ya. Baik, Mas Suprihatin merupakan salah satu relawan pengubur jenazah yang ada di wilayah Sleman, betul ya, Mas?
Oke, kondisi terakhir yang Mas Suprihatin lihat, yang disaksikan sendiri di lapangan.
Pasca lonjakan kasus COVID-19 ini berdampak pada jumlah jenazah yang dikuburkan.
Boleh digambarkan kepada kami berapa peningkatan atau penambahan jumlah jenazah yang dikuburkan dibandingkan sebelumnya?
Sejak adanya peningkatan kasus COVID-19.
Di Sleman untuk angka pemakaman itu sekitar kemarin sempat sehari itu 15 pemakaman.
Satu hari 15.
7 sampai 8 kami melayani 15 pemakaman untuk satu hari satu malam.
Satu hari 24 jam ada 15 untuk yang dimakamkan.
Artinya kenaikan dibandingkan sebelum ini terjadi setelah Lebaran, betul Mas?
Ini yang terbanyak yang pernah ada selama Mas Suprihati bertugas sebagai relawan pengubur jenazah?
Betul, ini baru pertama kali ada lonjakan yang begitu banyak.
Selama saya jadi petugas pemakaman di Kabupaten Sleman.
Oke, untuk petugas atau relawan yang menguburkan jenazah COVID-19 ini.
Dibagi dalam berapa tim kah, Mas?
Dan satu tim ini terdiri dari berapa anggota?
Ada 7 tim pemakaman dan setiap timnya berisikan 8 personil.
8 personil.
Artinya kalau kita hitung-hitung, kalau satu hari satu tim bisa hampir 10 sampai dengan 15, 8 tim tadi ya?
7 tim berarti bisa 60-70 orang yang dikuburkan dalam sehari.
Tujuh tim, itu setiap timnya berisikan 8 orang.
Mas Suprihatin, boleh digambarkan kepada kami kondisi kondisi yang sekarang terjadi.
Bagaimana para petugas pemakaman, petugas yang ada di lapangan melihat penambahan kasus?
Artinya berdampak pada jumlah kematian?
Untuk saat ini memang ya.
Karena banyaknya peningkatan ini.
Ya, untuk teman-teman di lapangan juga kewalahan karena saking banyaknya.
Apakah di Sleman sendiri artinya Mas Suprihatin hanya bertugas di wilayah Sleman ya?
Tidak keseluruhan Yogyakarta ya?
Hanya di wilayah Sleman saja.
Di Sleman sendiri bagaimana kondisi lahan pemakaman?
Kalau di beberapa wilayah kan melaporkan bahwa lahan pemakaman ini sudah sangat terbatas.
Bahkan habis sehingga orang susah mencari lahan.
Kalau di Sleman, untuk pemakaman untuk semua warga sudah bisa menerimanya.
Maksudnya bisa dimakamkan di pemakaman umum.
Oh, oke, berarti tidak ada kendala lahan pemakaman ya yang ada di Sleman ya?
Oke, Mas Suprihatin.
Kelelahan itu kan menjadi salah satu indikator atau faktor para petugas di lapangan saat ini.
Ya kan, kewalahan, kemudian kelelahan, imun tubuh yang drop.
Artinya dengan kondisi Mas Suprihatin sekarang terpapar COVID.
Apakah juga bisa diindikasikan salah satunya karena tugas yang sekarang ini yang meningkat?
Mungkin bisa jadi ya.
Karena untuk saat ini peningkatannya cukup tajam.
Jadi yang kemarin itu satu tim hanya dapat jatah satu pemakaman.
Sekarang bisa sampai dua pemakaman sampai tiga pemakaman.
Di satu tim Mas Suprihatin, apakah yang lain juga ada yang terinfeksi COVID?
Kami satu tim baru diisolasi ini.
Oke, berarti satu tim Anda semuanya positif COVID-19?
Oh iya, diistirahatkan karena mungkin faktor kelelahan ya.
Oh, yang terinfeksi positif Anda dan?
Teman saya satu.
Oke, 2 orang. Sementara sisanya 6 orang lainnya masih dalam keadaan aman, negatif?
Atau masih menunggu hasil?
Aman. Masih sementara masih menunggu hasil untuk PCR.
Oke, Mas Suprihatin, hari ini lonjakan kasus harian ada di angka 20.000 yang tertinggi sepanjang pandemi.
Pesan Anda untuk orang-orang di luar sana yang masih tidak percaya kalau virus ini ada,
Yang masih cuek, masih berkeliaran, masih bandel tidak menggunakan masker.
Masker, tidak taat pada 3M?
Untuk peran saya ataupun ini tetap untuk monggo lah pergunakan masker.
Patuhi protokol kesehatan. COVID ini nyata.
Oke, baik. Terima kasih Mas Suprihatin sudah bergabung dengan kami di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Semoga.
Lekas pulih, salam untuk teman-teman di luar sana.
Salam sehat selalu, selamat malam.